Jumat Agung menjadi peringatan puncak Semana Santa di Larantuka.
Hari ini para umat Katolik akan melakukan berbagai prosesi rangkaian Semana Santa.
Mulai dari proses laut hingga perarakan patung Tuan Ma dan Tuan Ana.
Peringatan Jumat Agung diawali dengan jalan salib dan prosesi laut yang diikuti puluhan perahu warga.
Prosesi laut ini adalah prosesi pengantaran salib Yesus ke Armida Pohon Sirih dari Kapela Tuan Meninu.
Puluhan perahu yang mengikuti proses ini pun melambangkan para umat yang berjalan bersama dengan salib Yesus.